Lewat citra satelit, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi akan terjadi peralihan musim di wilayah Indonesia menjelang libur panjang dan tahun baru 2018.
Peralihan musim ini akan mengakibatkan kondisi cuaca yang fluktuatif di beberapa wilayah Indonesia.
Wilayah yang mengalami cuaca fluktuatif tersebut di antaranya Bali, Nusa Tenggara Barat, dan Nusa Tenggara Timur.
Di wilayah ini diprediksi masih akan terjadi hujan sedang hingga lebat disertai angin kencang.
Begitupun wilayah timur seperti Maluku dan Papua yang diprediksi masih akan mengalami hujan lebat.
Wilayah-wilayah di Pulau Sumatera pun masih diprediksi akan mengalami intensitas hujan cukup tinggi.
Sementara DKI Jakarta diprediksi tidak berpotensi mengalami hujan.
Fase puncak musim penghujan diperkirakan akan terjadi pada Januari sampai Februari.
2018. Hingga beberapa hari ke depan wilayah di Indonesia sebenarnya cukup fluktuatif ya.
Seperti di wilayah Jawa sebenarnya cenderung minim hujannya.
Di DKI Jakarta pun juga hujannya juga curah tidak terlalu tinggi.
Jikapun hujan juga hanya hujan-hujan ringan.
Terkonsentrasi di wilayah utara seperti Jakarta Utara, Jakarta Barat, serta di Kepulauan Seribunya.
Untuk di wilayah Jawa lain mungkin seperti di wilayah Jawa Timur, Bali, NTB, serta NTT perlu diwaspadai.
Memang masih ada potensi hujan sedang hingga lebat yang disertai angin kencang di wilayah.
Untuk di Sumatera juga perlu diwaspadai seperti di wilayah Sumatera Utara, Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Bangka Belitung, serta Bengkulu dan Lampung.
Potensi cukup tinggi untuk beberapa hari ke depan hingga seminggu ke depan.